Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aduh, Al, maaf banget ya.
Ternyata Nona Riva datang ke sini buat ketemu sama Aldino.
Riva diem diem udah jadian lagi sama Aldino, Div.
Boleh Om minta juga nomor HP kamu?
Boleh, boleh.
Boleh.
Gue angkat aja deh.

Maaf Om sudah ganggu waktu istirahat kamu.
Mau ketemu dengan kamu siang ini.
Om merasa ada yang harus Om bicarakan sama kamu empat mata.
Gue gak boleh takut.
Gue harus bisa ngadepin Om Roy apa pun yang terjadi.
Bisa, Om, mau ketemuan di mana?
Di Cafe Violet aja ya.
Kan itu juga jaraknya nggak jauh dari rumah kamu.
Oke Om, kita ketemu di sana.
Sampai ketemu nanti ya, Michelle.
saya benar benar disangkaan
Aduh, ya ampun, Farel.
Kenapa ikut beta punya rencana ke rumah Nona Riva?
Gue juga punya rencana, Div.
Kita kan udah sepakat, Div. Kalau kita bakalan bersaing secara sehat.
Tapi kita biarkan nanti Nona Riva yang memutuskan dia mau jalan sama siapa, Ale atau beta.
Oke Div, siapa pun yang gak dipilih sama Ripa harus terima.
Oke sudah, beta setuju.
Eh, tunggu dulu kawan.
Cantik sekali.
Eh, mamai. Riva mau ke mana tuh, Div?
Beta juga penasaran, kawan.
Dia ini tidak biasanya secantik ini toh dandanannya.
Daripada kita nembak-nembak, mendingan kita ngikutin.
Beta setuju sama ale kawan. Ayo jalan sudah.
Ih, mama gue duluan.
Kalau ale duluan, ale putar begini lah, beta lewat sini lah, kita jalan toh.
Silahkan duduk, Michelle.
Apa tentang gitar yang kemarin?
Saya tahu kenapa kamu tidak mau menerima hadiah dari saya.
Saya paham perasaan kamu kalau kamu belum mau memaafkan saya.
Saya sudah sangat keterlaluan sama kamu.
Kamu mau membuka pintu maaf buat saya.
Dan mau menerima saya sebagai calon suami ibu kamu.
Rifki nggak setuju, Pak.
Kalau papa sampai nikah sama mamanya Michelle.
Dan Rifki yakin Michelle juga punya keputusan yang sama kayak Rifki.
Udah cantik kali ya gue.
Nona Riva ini mau bikin apa sendiri di taman ini?
Jangan-jangan dia lagi janjian sama orang lagi, Div.
Gue jadi penasaran.
Tapi dia mau janjian sama orangnya siapa?
Maaf banget ya.
Mama e, ternyata Nona Riva datang ke sini buat ketemu sama Aldino.
Apa jangan-jangan Riva diem-diem udah jadian lagi sama Aldino, Div?
Rifki, Papa gak minta kamu datang ke sini.
Tapi Rifki harus datang ke sini buat ngingetin Papa.
Dengan coba membujuk merayu Michelle.
Supaya hubungan papa sama Tante Mila itu disetujuin kan sama dia.
Papa lupa ya sama apa yang Papa udah lakuin selama ini sama Michelle?
Harusnya papa malu.
Kamu gak boleh begitu sama Michelle, Rifki.
Kenapa lo tiba-tiba ngajakin gue ketemuan di sini?
Aldino beneran gak peduli banget sama gue.
Bahkan gue udah dandan maksimal kayak gini aja.
Masih belum bisa bikin dia terkesan sama gue.

Kok malah sedih?
Jadi tujuan lo ngajakin gue ke situ apa sih sebenarnya?
Soal Madam Pretty.
Terus hubungannya sama gue apa?
Lo jujur aja, lo ada hubungannya kan sama Madam Pretty?
Beta tidak bisa dengar mereka punya obrolan nih.
Lu bisa diem gak sih?
Yang ada ntar kita malah ketahuan sama mereka.
Kawan, bagaimana kalau kita di sana saja?
Dekat sama mereka.
Supaya kita bisa dengar obrolan mereka toh.
Kalau kita keluar terus ketahuan sama Riva kayak gimana?
Gue gak mau ya kalau Ripa sampai marah.
Udah kita di sini aja.
Yang penting kita lihat Riva dan kita jagain dia.
Supaya gak diapa-apain sama Aldino.
Kalau itu menurut ale keputusan yang terbaik toh.
sampai jumpa lagi